Ketinggian banjir di permukiman warga RW 02 Rawabuaya, Cengkareng, Jakarta Barat.
Yang merendam ratusan rumah warga ini mencapai 40 cm.
Menurut warga, genangan banjir ini disebabkan oleh hujan yang mengguyur ibu kota.
Sejak Senin malam dan meluapnya Kali Mookervart.
Akibatnya, pada Selasa pagi aktivitas warga sekitar terganggu.
Warga yang hendak berangkat kerja terpaksa menerobos genangan banjir.
Warga bahkan memindahkan kendaraannya ke tempat yang lebih tinggi.
Warga berharap pemerintah Provinsi DKI Jakarta memiliki solusi.
Agar bencana banjir yang kerap melanda permukiman warga.
Saat hujan tiba segera teratasi.
Ketinggian banjir di ruas Jalan Kemang.
Raya, Jakarta Selatan berkisar 30 hingga 40 cm ini.
Mengganggu arus lalu lintas Selasa pagi.
Menurut warga, banjir disebabkan oleh saluran air.
Di sisi jalan yang tak mampu menampung tingginya debit air.
Setelah hujan deras mengguyur Jakarta.
Satu karena hujan.
Juga dua penyebabnya jalur evakuasi saluran airnya menguap gitu.
Sejumlah pengendara motor bahkan terpaksa mendorong kendaraan.
Lantaran mesin mogok akibat nekat menerobos banjir.
Tidak hanya kendaraan roda dua, sebuah mobil yang menerobos banjir.
Juga mogok hingga harus didorong.
Tim Liputan CNN Indonesia.